Diskotik dan karaoke Double O di Jalan Sungai Maruni, kilometer 10 Kota Sorong, Selasa dini hari terbakar.
Belasan karyawan tempat hiburan tewas terjebak dalam kobaran api.
Diduga pemicu kebakaran akibat baku hantam sesama pengunjung. Hingga Selasa pagi, tim Inafis Polres Sorong Kota masih melakukan olah tempat kejadian perkara di lokasi kebakaran diskotik dan karaoke Double O di Jalan Sungai Maruni.
Yang berada di areal diskotik yang kemudian membakar diskotik tersebut.
Tim identifikasi dari Polres Sorong Kota masih melakukan olah TKP untuk menemukan korban-korban lainnya yang kemungkinan juga masih terjebak di lokasi. Setelah dari tim pemadam ya, dari pemadam kebakaran dari Kota Sorong melakukan pemadaman, memang pas kondisi masih padam, kita belum bisa masuk. Setelah dipadamkan, mereka melihat di dalam satu ruangan udah yang baru diketahui ya, ini belum pasti. Ini kemungkinan ada 11 jenazah. Ya.
Dan untuk mengetahui informasi terkini sudah terhubung dengan jurnalis Transmedia Jersey Allen di Sorong, Papua.
Jersey, bisa Anda ceritakan kondisi saat ini setelah kebakaran terjadi?
Ya, bisa Anda ceritakan kondisi saat ini setelah kebakaran terjadi?
Kondisi dari di lokasi kebakaran.
Jenazah korban kebakaran sudah dievakuasi oleh tim Inafis Polresta Sorong menuju ke Rumah Sakit Selebi Solo Sorong.
Dan sekarang tim dari Polres Inafis sementara mempersiapkan atau menunggu kedatangan Kapolda Papua Barat yang siang ini tiba di Sorong untuk melihat.
Kondisi terakhir kebakaran.
Dan juga Polresta Sorong dari tim Inafis sudah menyediakan tenda untuk antemortem identifikasi dari korban kebakaran. Begitu, Lia.
Baik, Anda sebutkan 17 korban. Ini seperti apa kondisi korbannya, Jersey? Bisa Anda jabarkan?
Untuk korban memang kami tidak, dari jurnalis tidak bisa melihat.
Langsung ke lokasi karena memang disterilkan untuk proses identifikasi dan juga olah tempat kejadian perkara.
Namun dari semuanya yang kami mendapat informasi bahwa semuanya hangus terbakar, diisi dalam sekitar 8 kantong jenazah yang sudah dipindahkan ke Rumah Sakit Seligi Solo, Kota Sorong.
Baik, artinya Anda mendapatkan informasi 17 korban.
Dipastikan meninggal dunia begitu ya?
Apakah dengan korban lainnya masih dalam proses pencarian atau sudah dipastikan tidak ada lagi warga yang terdapat di dalam diskotek dan juga karaoke itu, Jersey?
Tim Inafis sudah mengeluarkan semua peralatan dan sepertinya sudah tidak ada lagi korban yang ada di dalam.
Hanya tersisa gedung yang terbakar yang dilingkari oleh garis polisi.
Baik, selanjutnya bisa Anda ceritakan kronologis kejadian.
Karena sebelumnya diduga ini akibat adanya bentrokan dari dua kelompok begitu.
Bagaimana kejadian dan juga kronologis awalnya dimulai dari pukul berapa, lalu apa yang terjadi di sana, Jersey?
Sekitar pukul 1 dini hari ada bentrokan.
Memang bentrokan ini sudah antara dua kelompok warga ini sudah.
Terjadi sejak hari Sabtu kemarin.
Namun masih berbuntut panjang setelah diselesaikan di Polres.
Rupanya masih berbuntut panjang hingga terjadi penyerangan tadi malam.
Dari 17 korban itu korban yang terbakar di dalam lokasi kebakaran.
Sedangkan korban bentrokan juga ada sekitar ada satu orang yang juga menjadi korban meninggal karena dibacok.
Dalam insiden dini hari tadi.
Begitu, Lia. Satu korban bentrok akibat di luar kebakaran begitu.
Iya, di luar kebakaran.
Jadi total korban kalau secara keseluruhan ada 18, 17 karena terbakar.
Satu lagi akibat dibacok saat insiden penyerangan antar pemuda itu.
Baik, Jersey, Anda sebutkan bahwa bentrokan terjadi dimulai dari hari Sabtu kemudian berlanjut hingga hari Selasa dini hari tadi.
Apakah sudah ada diketahui penyebab dari bentrokan ini sebenarnya apa dan dari kelompok mana sebenarnya yang sedang terlibat bentrok dari hari Sabtu ini, Jersey?
Ada dua kelompok pemuda dari berbeda suku di Kota Sorong.
Rupanya ada terjadi insiden karena terjadi pemukulan di lokasi, dari informasi yang kami dapat terjadi pemukulan di lokasi diskotik tersebut.
Yang berbuntut penyerangan ke sekretaris dari salah satu kelompok massa, kelompok pemuda.
Dan di insiden tadi pagi terjadi aksi balasannya. Begitu, Lia.
Oke, berarti pada hari Sabtu telah terjadi bentrok, kemudian dilanjutkan lagi pada Selasa dini hari.
Pada saat terjadi Selasa dini hari, apakah Anda mengetahui bahwa sudah ada upaya untuk mencegah bentrokan itu terjadi atau seperti apa?
Ya, sudah sempat dibicarakan dari tokoh-tokoh dari kedua kelompok pemuda tersebut.
Namun rupanya masalah itu tidak sampai ke akar rumput, hanya di aras-aras pimpinannya saja.
Sehingga bentrok itu berlanjut hingga Selasa dini hari tadi, Lia.
Baik, untuk saat ini penanganannya apa yang dilakukan, Jersey?
Saat ini di sekitar lokasi.
Kejadian di Sungai Maruni itu sudah dipenuhi oleh aparat baik TNI maupun Polri.
Yang melakukan untuk sementara melakukan pengamanan di sekitar lokasi bentrokan.
Anda sebutkan tadi 17 korban meninggal dunia yang ditemukan di dalam diskotik.
Kemudian telah dievakuasi dan juga dibawa ke dalam 8 kantung begitu.
Apakah pada saat kejadian memang hanya 17 orang itu yang berada?
Ada di lokasi atau ada.
Ada begini Lian.
Di saat itu diskotik ramai orang, tapi sudah banyak yang sudah sempat dievakuasi.
Yang meninggal ini mereka kebetulan berada di room-room atau ruangan-ruangan tersendiri di lantai 2.
Semuanya menurut informasi yang kami dapat dari tim identifikasi bahwa mereka ditemukan dalam sebuah gedung.
Semua jenazah yang meninggal tersebut, Lia.
Artinya korban-korban ini adalah bukan mereka yang terlibat bentrok dari dua kelompok tadi,
Tapi pengunjung diskotik lain begitu sebagian besar, Jersey.
Bisa dipastikan seperti itu?
Ya, dari keterangan polisi yang sementara kami dapat.
Enam orang adalah karyawan.
Dari informasi yang kami dapat, 6 adalah karyawan diskotik dan sisanya adalah pengunjung ya.
Jersey, kami masih akan meminta keterangan Anda atau juga laporan Anda terkait.
Update dari kondisi terbakarnya diskotek dan juga karaoke di Sorong, Papua ini.
Namun CNN Indonesia Today akan kembali dengan informasi lainnya sesaat lagi.